Pedagang makanan ini panik dan kabur sambil mendorong gerobak dagangannya di kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Mereka terpaksa kabur agar dagangan mereka tidak diangkut paksa petugas Satpol PP yang menggelar penertiban trotoar jalan.
Sejumlah pedagang buah yang tak mampu kabur hanya bisa pasrah dagangannya dipindahkan petugas.
Sedikitnya 20 pedagang diusir paksa petugas dari atas trotoar jalan dan diminta untuk tidak lagi menggelar dagangan di trotoar atau badan jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.